Pak, saya nggak mau, Pak. Saya nggak mau. Kakek itu apa-apaan sih? Kok kakek bisa-bisanya sih ngasih bagian dari
Warisan kakek ke orang seperti dia yang jelas-jelas bukan.
Bagian dari anggota keluarga kita. Kakek udah lupa ingetan ya? Luna, Luna, jaga mulut kamu. Saya adalah Barata, pemilik perusahaan kontraktor terbesar di Jakarta, PT Elang Perkasa.
Jadi kalau begitu Bapak berarti nggak mau bayar.
Ambo bawa ke kantor polisi.
Ini kakek saya udah.
Makanannya biar saya yang bayar aja, berapa?
Berarti Bapak Iko kakeknya sana.
Manga indak mangecek dari tadi?
Kek, pulang yuk.
Ini rumah saya.
Gak ke rumah bapak, bagus.
Tapi bikin saya nggak betah.
Yaudah, silakan masuk, Pak.
Ah, di sini aja dulu.
Chris, kamu masih bekerja di tempat perusahaan saya kan?
Udah enggak, Pak.
Baru saja saya mengundurkan diri.
Kamu kan pemuda yang baik.
Dan aku baru merencanakan menaikkan jabatan kamu.
Tapi udah terlambat, Pak.
Saya juga nggak akan kerja di sana lagi.
Sudah, nanti kamu kerja lagi lah.
Dan aku akan sering-sering datang ke sini.
Aku lebih suka tinggal di tempat yang sederhana tapi hati tenang.
Daripada tinggal di rumah bagus, mewah, tapi dikurung dan dikekang.
Permisi, Pak, saya mau ngantar makanan ke nenek saya.
Ntar dulu, ini ada tamu.
Tua bangka ngerebut tanah orang, ha?
Pasti Papa kabur ini.
Kenapa mesti kabur?
Kakek itu kan kalau pergi nggak pernah bawa uang.
Jadi kalaupun dia kabur, paling perginya juga nggak mungkin jauh-jauh dari sini kok.
Kita tunggu sampai jam 10 malam ini.
Kalau Bapak belum pulang juga, baru kita lapor polisi.
Ini sampai habis.
Tadi padahal ada 8 potong ya?
Saya sampai malu.
Pak, sebentar.
Ah, ini dia.
Udah lama saya nggak makan.
Memangnya biasa makan apa?
Kan tadi udah baikan.
Kamu mesti percaya sama saya bahwa saya tidak tahu menahu soal penggusuran rumah kalian.
Awas ya, kalau nggak nepatin janji.
Enak sekali pisang goreng buatan nenek kamu, Kris.
2 tahun, Pak.
Semestinya udah pantas menikah.
Aduh, nenek kan pengen cepet-cepet nimang anak dari kamu.
Biar itu mumpung nenek masih hidup.
Sepertinya pemuda ini sangat cocok untuk Luna.
Pak, pisangnya mau nambah?
Bisa. Udah kenyang.
Saya sudah mau pulang. Tapi
Hah? Harus antar ya, Pak?
Kamu kan tahu siapa saya.
Eh, ingetin si bapak, jangan lupa janjinya. Iya.
Pak, sebentar, Pak.
Kayaknya saya nggak mungkin nganterin Bapak deh, Pak.
Karena di sana pasti ada Bu Luna kan?
Justru karena ada Luna, kamu mesti ikut. Ayo. Ayo.
Yuk kita ke kantor polisi aja.
Mama, udah sabar dulu. Tunggu setengah jam lagi, ya kan, Pa?
ya kan pak
Kakek masih di jalan sekarang.
Luna, kakek mau ngenalin kamu sama Chris.
Nggak perlu kok. Luna tahu kok siapa dia.
Dia itu bekas pegawai di kantor kita dan dia udah bersikap gak sopan sama Luna.
Luna, jaga mulut. Dia sudah banyak menolong kakek.
Papa tuh ke mana aja sih? Kami tuh semua khawatir, tahu nggak?
Tadinya Papa nggak mau pulang, tapi Chris bilang kalau kalian mungkin nyariin aku.
Ah, sebetulnya ada apa sih, Pak?
Kalau memang ada yang nggak suka di rumah ini.
Papa bilang terus terang, jangan pergi begitu aja. Kami semua jadi panik, Pak.
Kalian juga sih, kasih aku makanan seperti makanan kambing, siapa yang tahan?
Papa. Jadi semuanya gara-gara makanan. Besok kalau gitu Vivi akan bikinkan resep masakan.
Yang bahan-bahannya masih boleh buat kesehatan papa.
Asal papa jangan lari-lari lagi dong.
Kalau gitu Pak, Tante, Om, saya pamit dulu.
Kris, terima kasih sudah mengantarkan papa saya.
Kris, Kris, tunggu dulu. Besok siang kamu makan siang di sini. Jangan lupa datang ya.
Insya Allah, Pak. Insya Allah.
Saya antar dulu sebentar.
Gue itu lagi yakin banget kalau gue pasti bisa menangin tender proyek perumahan.
Lo tau sendiri kan, kakek tuh dari dulu itu kayaknya nggak pernah percaya sama gue.
Mungkin karena gue dianggap terlalu kecil dan gue perempuan.
Enggak lah, Lun.
Pak Barata itu orangnya bijaksana.
Waktu beliau memimpin dulu aja, beliau nggak pernah membeda-bedakan gender.
Sekarang, lo nggak tahu kan setelah dia pensiun kayak apa sikapnya?
Dia tuh jadi aneh, tau gak?
Oke, nggak bisa dong. Kayak Luna itu lagi di kantor.
Iya, ya udah Luna pulang sekarang.
Tuh kan? Aneh kan?
Tiba-tiba aja nelfon maksa gue untuk pulang ke rumah hanya untuk makan siang.
Nggak jelas maunya apa.
Yaudahlah, gue cabut ya.
Maaf, saya nggak ada waktu.
Papa tuh mau ngomong apa sih? Kita tuh masih nungguin apa?
Tunggu, ada yang belum datang.
Udah pulang?
Ngapain dia ada di sini?
Aku mau mengumumkan sesuatu.
Gimana sih, katanya mau makan siang.
Pengumuman. Udah, makan siang dulu, yuk.
Diam, Luna. Sekarang kalian sudah lengkap.
Aku mau mengumumkan sesuatu, surat wasiatku yang baru aku rubah tadi pagi dengan pengacaraku.
Kalau dulu seluruh hartaku aku wariskan hanya untuk anak dan cucuku.
Kalau sekarang sudah tidak lagi.
Dalam surat wasiatku yang baru aku ubah tadi pagi,
Seluruh harta warisanku sekarang dibagi tiga.
Satu bagian untuk Gunawan, satu bagian untuk Vivi, dan satu bagian lagi.
Sebuah keluarga yang menurut aku berhak untuk mendapatkannya.
Kakek itu apa-apaan sih?
Kok kakek bisa-bisanya sih ngasih bagian dari warisan kakek ke orang seperti dia?
Yang jelas-jelas bukan bagian dari anggota keluarga kita.
Kakek udah lupa ingetan ya?
Luna, Luna, jaga mulut kamu.